Pemerintah Kota Administrasi Jakarta Utara bersama Perumda Pasar Jaya menutup sementara Pasar Sunter Podomoro Tanjung Priok.
Setelah adanya temuan satu pedagang positif COVID-19.
Untuk informasi, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela.
Selamat siang Bella, ini bagaimana proses sterilisasi di sana?
Ya, selamat siang.
Rizky, dapat saya sampaikan keadaan siang hari ini di Pasar Sunter, Jakarta Utara.
Memang sudah tidak ada kegiatan aktivitas jual beli yang biasa dilakukan oleh para penjual maupun pembeli di Pasar Sunter Jakarta Utara.
Karena memang sejak kemarin hari Jumat, Pasar Sunter ini telah ditutup oleh pihak pengelola pemerintah tempat.
Dikarenakan terdapat positif dari pedagang.
Karena pekan lalu telah dilakukannya pengecekan rapid test terhadap 178 pedagang di Pasar Sunter ini.
Orang yang dari 5 orang tersebut dinyatakan satu orang positif.
Yaitu salah satu pedagang, dan pedagang tersebut langsung melakukan isolasi mandiri sendiri.
Dan sudah bersama dengan saya pengelola pasar Bapak Asep Nawawi.
Pak Asep, Pak, bagaimana bisa dijelaskan kegiatan hari ini apa saja yang telah dilakukan oleh pihak Damkar?
Maupun pihak pengelola pasar untuk sterilisasi pasar Sunter ini, Pak.
Ya, siap untuk agenda hari ini kegiatan.
Tadi pagi kita melaksanakan apel bersama, yaitu dengan beberapa instansi.
Kita melaksanakan langsung dengan jam 8 lewat 11 menit.
Langsung mengadakan penyemprotan dari pihak Dinas Kesehatan, yaitu DBD.
Kemudian jam 9.30 selesai dari penyemprotan dari pihak DBD.
Dilanjut ke pihak damkar, yaitu melaksanakan penyemprotan dengan disinfektan.
Biar pasar kita lebih steril.
Pak, kegiatan ini apakah rutin dilakukan atau sehari sekali atau bagaimana Pak kegiatan ini?
Untuk kegiatan ini, penyemprotan ini selama adanya wabah ini mungkin sekitar 2 minggu sekali atau seminggu sekali.
Kita lihat situasi dan kondisi dan ada jadwal kita tetap laksanakan.
Baik, Pak, terkait satu pedagang yang kemarin sempat positif, Pak.
Bagaimana perkembangannya sekarang, Pak?
Untuk pedagang yang satu positif, untuk sekarang sudah melaksanakan isolasi mandiri.
Perkembangannya kita tetap dengan lewat via telepon, kita ngabarin ke pihak pengelola.
Ya, untuk sekarang masih ditanganin dari pihak puskesmas ataupun dari pihak kesehatan.
Ya, alhamdulillah sekarang udah agak membaik. Alhamdulillah.
Pak, untuk selanjutnya ini kan hari Senin akan dibuka kembali, Pak.
Apakah ada kebijakan baru dari pihak pengelola?
Pasar atau seperti biasa untuk menetapkan protokol kesehatan kemarin, Pak?
Untuk dari pihak pengelola pasar, kemungkinan protokol kesehatan tetap digalakkan.
Tetap pakai masker, jaga jarak, biasa melaksanakan rutin mencuci tangan.
Dengan sabun yang sudah disediakan dari pengelola bagi pihak pedagang ataupun pengunjung.
Terus yang keduanya masker, apabila pedagang nanti ketika dibuka hari Senin tetap masker harus dipakai.
Face shield yang udah dibagikan oleh pengelola tetap harus dipakai.
Dan nanti dari pihak kita ataupun dari pihak BKO pun ibaratnya dari instansi Polri dan TNI.
Satpol PP tetap memantau untuk protokol kesehatan ini dilaksanakan.
Pak, kemarin hari Jumat pertama, hari pertama ditutupnya Pasar Sunter.
Apakah dari pihak pedagang atau penjual di Pasar Sunter ini ada yang menolak atau melakukan demo?
Ada manajemen pasar ya, Pak.
Ya, untuk hari pertama kita laksanakan penutupan sementara.
Karena kita dari awalnya melaksanakan persuasif terhadap pedagang.
Ngasih surat edaran dan kita memanggil tokoh pedagangnya.
Kita melaksanakan diskusi bersama, musyawarah bersama.
Dan itu pun kita menembuskan, kita musyawarah sama pihak kelurahan.
Mungkin kelurahan menembuskan ke pihak lingkungan.
Dari kita pengelola ke.
Pedagang secara persuasif mungkin dari lingkungannya dibantu sama Pak Lurah.
Alhamdulillah sampai saat ini penutupan pertama nggak ada masalah apa-apa.
Malah pedagang menuju ibaratnya steril ini malah mendukung banyak, nggak ada apa-apa.
Baik, Bapak Asep, terima kasih atas waktunya.
Ya, memang pihak dari pengelola Pasar Perumda Pasar Sunter ini sudah melakukan protokol kesehatan.
Seperti biasa, yaitu dengan menyediakan tempat mencuci tangan di depan pintu masuk.
Keamanan juga mengecek suhu sebelum para pedagang maupun para penjual ini masuk.
Dan para pembeli dan tetap menggunakan masker setiap melakukan transaksi jual beli di dalam Pasar Sunter ini.
Dan memang pihak Perumda Pasar Jaya ini langsung menutup ketika ditemukan satu kasus positif oleh pedagang.
Dan nantinya akan dibuka kembali pada hari Senin besok. Rizky.
Ya, baik Bella, terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.